Kenapa sih ambil-ambil kalung Mami, kamu nggak bilang sama Mami? Hah? Kalau kamu bilang sama Mami kan nggak akan ada ini kejadian.
Memalukan kayak begini. Ah, Era kan takut Mami nggak ngasih. Oh. Sengaja sama teman-teman kamu ini ingin menjebak Era. Enak.
Kamu masih berani bohong sama Papi dan menuduh Laura ya?
Mami, Papi kenapa sih Mi sama Era?
Sekarang papi tuh lebih ngebelain Laura daripada Era.
Mami tahu kan Era tuh nggak mungkin nyuri kalung Mami.
Era, come with me.
Lucky, Opi, makasih ya.
Kalau bukan karena kalian, pasti sekarang Daddy belum percaya sama aku.
Eh, gue seneng banget nih Manya Laura atas nama Manya Laura ya.
Pokoknya lo harus seneng banget punya temen.
Beruntung dah punya temen kayak lu.
Udah baik-baik, udah sportif sama temen belain.
Wah, gue terima kasih banget ya sama lu pada ya.
Sekali lagi makasih ya.
Jangan lupa tuh ntar kalau ada loroan macam-macam.
Bilangin aja sama Nyak biar si Laura Nyak sentil ya.
Iya, bilangnya makasih ya.
Kamu segera minta maaf sama Laura dan teman-temannya.
Kamu tidak mau minta maaf?
Saya sudah tahu semuanya.
I know everything already.
Jangan membuat Papi lebih marah sama kamu.
I can't hear you.
Papi akan stop semua fasilitas untuk kamu.
Baik mobil, baik uang, dan semuanya.
Sampai kamu bisa berubah menjadi anak yang baik.
You understand?
Papi kenapa sih terlalu kejam sama Era?
Semenjak ada si Laura datang ke dalam rumah ini.
Papi terlalu kejam sama dia.
Biar bagaimanapun kan Era ini anak kita juga, Pi.

Dia itu nggak pernah dapat lagi perhatian dari papi.
Semenjak ada si Laura ini dalam rumah ini.
Ingat, Pi, Era ini juga anak kita.
Saya minta maaf atas kejadian yang terjadi di rumah ini, ya.
Dan saya mau mengucapkan terima kasih banyak.
Untuk kalian bertiga.
Karena kalian sudah mau membantu Laura mengungkapkan kebenaran.
Thank
You so much. Of
Course.
tentu saja pak
Ul.
Daddy so sorry ya.
Sudah salah sangka sama kamu.
It won't happen again. It's okay.
tak apa ayah
Yang penting sekarang Daddy percaya sama aku.
Banget sih.
Era, kamu itu yang gak pernah berpikir.
Kamu kenapa sih ambil-ambil kalung Mami?
Kalau kamu bilang sama Mami kan gak akan ada ini.
Kejadian memalukan kayak begini.
Ah, Era kan takut Mami nggak ngasih. Oh.
Ella kan mau jadi artis.
Ya udah, jadi.
Era ambil aja kalung Mami.
Kamu itu udah bikin hal yang bodoh, Era.
Sekarang lihat apa hasil perbuatan kamu.
Apa yang kamu dapat coba?
Nggak ada kan?
Ah, Mami, udah deh.
Jangan ikut-ikut marahin Era.
Mami tuh bela Era atau enggak sih?
Nggak ngerti banget.
Era tuh bete.
Era, denger ya.
Kalau kamu mau singkirkan dua makhluk kurang ajar itu.
Dari rumah ini.
You have to be.
Ratu udah nyoba berbagai cara.
Mama juga tahu kan?
Tapi tetap aja nggak ada yang mempan.
Kamu itu harus jadi seperti air laut, Era.
Di saat waktu yang tepat.
Kamu akan jadi ombak besar yang menghantam mereka itu.
Terus, Era harus gimana sekarang?
Udah deh, kamu serahin aja semuanya sama Mami.
Nah, ini Bang.
Bang Paul. Ya, masak apa? Masak sambal balado.
Pasti Bang Paul.
Seneng nih. Coba deh, coba. Oh ya.
Kayaknya enak nih. Tapi jangan banyak-banyak kayaknya.
Mami udah coba bujuk Era.
Tapi dia nggak mau makan sama sekali.
Aduh, Mami khawatir takut dia sakit.
Mami nggak tahu deh siapa lagi yang bisa bujuk dia.
Ah, biar saya bicara sama dia ya.
Oh, Papi, please jangan.
Pi, jangan deh, nggak usah.
Dia masih shock sama kejadian tadi.
Dia nggak mau ketemu sama siapa pun, juga sama papi.
Mami nggak tahu siapa lagi yang bisa bicara sama dia.
Tante Safira, gimana kalau aku yang ngomong?
Aduh, Tante juga masih malu sekali sama kejadian tadi.
Aku mau kok nemuin Era, aku udah maafin dia.
Siapa tahu dia mau ngomong sama aku.
Yaudah Laura, lu lihat aja deh.
Kesian tadi ngapa-ngapa lagi.
Buka dong pintunya.
Hmm.
Era, gue tau.
Lu kesel kan sama kejadian tadi?
Tapi udah aja, lupain.
Lo gak usah ngurung diri lo sendiri di kamar.
Gue tuh jahat banget sama lo. Padahal gue tuh nyesel banget.
Gue benci sama diri gue sendiri.
Karena gue tuh selalu jahat sama lo.
Apa yang terjadi, terjadi.
Yang bener, Re, lu mau maafin gue.
Tapi gue tuh gak pantas dapet maaf lo.
Gue tuh maafin lo banget.
Lu baik banget sama gue.
Ya udah, sekarang kita makan yuk.
Daddy pasti nggak izinin aku makan.
Sejahat-jahatnya gak akan ngebiarin.
Lo gak boleh.
Lo pasti boleh makan.
Gue bakal belain lo, oke?
Oh, thank you, Laura.
Finally kamu yang bisa bawa Era ke sini.
Sekarang tuh kita harus maafin Era.
Akhirnya dia nyesel.
Jangan hukum dia lagi ya.
Dia kan udah mitnah berapa kali.
Lu masih baik aja sama dia.
Kita tuh harus maafin orang lain.
Setiap orang tuh punya kesalahan.
Kalau mereka udah nyesel.
Berarti mereka udah sadar.
Tapi kan udah kebangetan.
Sudah, Era, nggak usah nangis lagi.
papi cabut ya
Papi cabut hukuman buat kamu.
Karena ini kemauan Laura.